Anda kembali di CNN Indonesia News Report.
Anda merupakan pencinta mie, kurang lengkap tanpanya jika tidak mencoba menu yang satu ini.
Ada mie gulai namanya.
Perpaduan mie peranakan Tiongkok, oh mie aja ada peranakan ya, dengan kuliner Nusantara.
Mie gulai daging sapi adalah menu andalan di salah satu kedai mie di Surabaya.
Kami hadirkan liputannya dan seperti apa rupa mie gulai tersebut untuk Anda.
Di kawasan Ngagel, Surabaya, Jawa Timur, mie dengan siraman kuah gulai kental dan daging sapi membuat lidah penikmat kuliner bergoyang.
Mie gulai daging sapi ini adalah perpaduan kuliner peranakan Tiongkok dengan kuliner Nusantara.
Mie yang digunakan dibuat sendiri berdasarkan resep turun-temurun.
Sementara bumbu-bumbunya diracik dari aneka rempah khas Indonesia.
Di antaranya daun salam, serai, kayu manis, dan lain-lain.
Daging sapi direbus bersama santan kental bersama bumbu yang sudah ditumis sebelumnya.
Karena saya favorit makanan saya favorit gulai, terus saya suka juga makan mie.
Yang saya rasa itu saya ingin kombinasikan antara selera Nusantara dengan dari Chinese.
Kita kombinasikan supaya jadi selera Indonesia.
Penyajian mie yang berbeda dengan kuah gulai dan potongan daging sapi dengan ukuran jumbo membuat pengunjung penasaran.
Aroma rempah yang kuat juga membuat mie ini menjadi unik.
Jadi dagingnya tuh empuk, kayak mereka tuh pas teksturnya, terus tekstur mie-nya juga kenyal, nggak keras kayak orang jual biasanya.
Terus abis gitu rempahnya itu juga kerasa banget sih.
Satu porsi mie gulai dihargai Rp28.000.
Selain mie gulai, ada juga menu mie goreng mercon, mie kuah dari kari daging sapi, dan sate komo.
Francisca Wijaya, Surabaya.